Saudara Ketua DPP PDIP Ahmad Basara menegaskan,
Rencana pertemuan Megawati dan Prabowo tidak melulu membahas soal kemungkinan PDIP gabung ke koalisi pemerintahan Prabowo.
Ketua DPP PDI Perjuangan Ahmad Basara bilang
Pertemuan antara Megawati dan Prabowo Subianto tak harus diakhiri dengan kesepakatan politik.
Termasuk soal kemungkinan PDIP gabung ke Prabowo.
Iya, pertemuan antara Ibu Mega dan Pak Prabowo tidak melulu diinterpretasikan sebagai satu pertemuan.
Yang harus menghasilkan kesepakatan politik untuk bisa bersama-sama di dalam pemerintahan yang.
Jika nanti MK memutus Pak Prabowo adalah pemenang pemilu presiden.
Di mana PDI Perjuangan harus bergabung di dalam pemerintahan.
Sementara itu, Ketua Umum PKB yang juga calon wakil presiden.
Muhaimin Iskandar mengaku tidak akan membuka komunikasi politik termasuk dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Meski dalam suasana Idul Fitri.
Kata Cak Imin, komunikasi politik menunggu proses sidang sengketa hasil Pilpres di MK tuntas.
Pokoknya saya dan PKB konsentrasi untuk menunggu hasil keputusan MK.
Sehingga sejak MK kita gelar, kita tidak melakukan pertemuan dengan siapa pun.
Tidak melakukan komunikasi politik dengan siapa pun sampai benar-benar perjuangan di MK tuntas.